Menghadapi arus mudik Lebaran tahun ini,
Dinas Kesehatan Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Mengerahkan ratusan tenaga medis dan puluhan ambulans.
Para tenaga medis dan ambulans itu akan disiagakan.
Di sejumlah pos pengamanan Lebaran.
Selama 24 jam penuh sejak H-7 hingga H+7 Lebaran.
Sebanyak 135 tenaga medis dan 27 ambulans.
Akan diterjunkan oleh Dinas Kesehatan Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Untuk menghadapi arus mudik Lebaran tahun ini.
Para tenaga medis yang diterjunkan meliputi dokter umum,
Perawat serta bidan, serta sopir ambulans.
Mereka akan ditempatkan di sejumlah pos pengamanan mudik Lebaran.
Dan bergabung dengan petugas kepolisian serta Dinas Perhubungan.
Tenaga medis dan ambulans ini disiagakan untuk memberi pertolongan.
Bagi para pemudik yang mengalami musibah kecelakaan.
Ataupun menderita sakit di tengah perjalanan mudik.
Selama mudik rumah sakit hingga puskesmas diminta siaga.
Para tenaga medis dan ambulans tersebut akan disiagakan.
Selama 24 jam penuh sejak H.

Dan terbagi dalam tiga sesi waktu kerja.
Ada 27 ambulan ya, kemudian tim medis kalau kita siapkan.
Jadi sejumlah itu yang kita persiapkan.
Tetapi di sisi lain kita juga bersurat kepada rumah sakit.
Rumah sakit swasta maupun rumah sakit pemerintah.
Mereka harus bersiap karena bagaimanapun.
Sudah diutamakan ya mengenai pelayanan kesehatan ini.